Kamu lihat Entut nggak?
Bener kamu gak ngeliat entut?
Ya ampun, Ce. Ce Yoyo teh udah nanya sampai 3 kali.
Emangnya Tuti gak bilang Ce mau pergi ke mana?
Dasar laut yang biru.
Ku ingin diriku terbaring berselimut.
Tadi Mas sudah sadar.
Karena tahu Dede belum pulang.
Terus sekarang gimana?
Tadi kamu ngeliat Dede di mana?
Di jalanan, Kang.
Gak jauh dari pangkalan ojek naik motor.
Kamu masih inget tampang orangnya?
Siapa orangnya, Ceng?
Lagi serius, jangan bercanda.
Orangnya teh kelihatan kan pakai helm, Kang.
Kita ke tempat pangkalan ojek.
Dasar pedut. Orang lagi kesusahan.
Bu dokternya ada, Bu?
Bu Dokter ada di dalam?
Boleh saya masuk?
Saya mau bicara sama bu dokter.
Dok, ada Pak Idan.
Katanya mau bicara sebentar.
Silahkan duduk, Pak Idan.
Ada apa ya, Pak?
Taman bermain dibuka lagi.
Mereka teh sudah terbiasa.
Bermain di sini.
Kalau di rumah.
Bawaannya jadi rewel.
Begini ya, Pak Idan.
Taman bermain ini.
Supaya ada interaksi yang harmonis.
Antara anak dan bapak.
Karena kan Pak Idan tahu sendiri.
Di Ciraos ini tuh gak ada ibunya.
Jadi tempat ini tuh bukan tempat penitipan anak.
Pak Idan juga harus menyampaikan.
Sama bapak-bapak yang lain.
Kita semua sudah paham.
Kita semua berjanji.
Tidak akan mengulanginya lagi.
Taman bermainnya akan saya buka lagi.
Terima kasih, Bu Dokter.
Nanti akan saya sampaikan semua pada teman teman.
Makasih, Bu Dokter, kalau begitu saya pamit.
Bapak besok. Besok bukanya.
Bisa dibawa pulang anaknya? Iya, Bu In. Katanya.
Sekarang. Ayo. Sabrina. Barbara. Ayo. Besok lagi mainnya sini. Ayo. Ayo, besok lagi mainnya. Besok lagi mainnya. Barbara. Sayang. Berarti.
Ayo, ayo. Beli roti. Mari Bu Iin.
kan ada di sana
Laut yang biru.
Ku ingin diriku.
Ceri dikerudung.
Asik juga ya.
Bagus suara kamu teh.
Ustadz juga bagus, Mi.
Enggak, mau cari anak saya.
Saya yang kehilangan anak malah mamang yang kumat bengeknya.
udah kalau gitu saya permisi ya mamang
Yang rambutnya segini, kulitnya teh putih, badannya langsing.
Ya kenal atuh.
Adung tadi yang bawa.
Sekarang teh orangnya ke mana?
Dia mah gini hari tidur.
Kang, punten ya Kang nya, kalau misalnya nanti Kang Adungnya tidak datang.
Minta tolong ke rumahnya Maeros nya.
Ditungguin ada penting gitu nya.
Ya udah gitu aja deh.
Turun ya, Kang ya. Assalamualaikum.
Kita tunggu di rumah aja.
Mau rumahnya Maeros.